Masyarakat menggelar berbagai macam lomba untuk merayakan hari ulang tahun ke-77 Republik Indonesia.
Seperti yang dilakukan warga Cipinang Muara, Jakarta Timur.
Setelah sempat vakum imbas pandemi, tahun ini warga kembali menggelar lomba burung merpati. Bongkar.
Tapi sebelum lomba, saya akan belajar menjadi seorang joki.
Pagi hari diawali dengan kegiatan di dalam kandang.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Ini saya akan menjadi seorang pebalap burung tomprangan.
Nah, ini pasangannya.
Ini saya lagi belajar memegang dulu karena setelah itu kita akan memulai hari membersihkan kandang.
Tapi akan dikeluar-keluarin terlebih dahulu.
Bang, megangnya bener ya, Bang?
Ya, ya. Aduh, kalau salah mahal.
Ada yang harganya sampai 150 juta.
Sebelum kandang dibersihkan, seluruh merpati harus dikeluarkan dari kandang terlebih dahulu.
Kegiatan pertama di pagi hari, sebelum bersihin kandang, kita akan keluarinnya dulu yang betinanya.
Karena setelah betinanya keluar, jantannya akan ngikut.
Nggak bakal kabur kan Bang ya?
Taruhnya di sini ntar.
Oh salah ya, salah naro.
Oh, nggak apa-apa ya? Oh, ntar masuk sendiri.
Di tempat ini ada 6 kandang merpati yang dicat dengan warna berbeda.
Satu kandang burung bisa menampung 150 pasang merpati tongkrangan atau 300 ekor merpati.
Bila di total, tempat ini kurang lebih memiliki 1.800 ekor merpati tinggi.
1, 2, 3, 4. Mohon maaf nih.
Saya bawa satu aja butuh perjuangan, abangnya empat aja mantap.
Megang tuh harus hati-hati.
Cuman kalau sampai dia ada bulunya copot, kemudian atau misalkan ada luka, istilah kata tuh kecengklek lah ya.
Nah, itu potensi dia buat jadi tomprangan atau turun tinggi gitu tuh buat lomba.
Selain untuk turnamen, di sini juga memelihara merpati yang sudah berusia di atas 10 tahun dan digunakan sebagai indukan.
Merpati berusia tua ini merupakan mantan juara lomba.
Sebab genetik merpati yang baik akan turun ke anaknya dan memiliki presentase juara yang juga tinggi.
Setiap pagi seluruh merpati dibasuh menggunakan air.
Namun beberapa merpati yang jadi andalan mendapat perawatan khusus.
Salah satunya dimandikan dengan air serai.
Air serai dipercaya akan memberikan rasa hangat dan relaksasi kepada burung merpati yang masih aktif terbang.
Nah, udah kelar mandi, biar kayak kita seger, dipindahin ke tempat yang bawahnya ada kerikil-kerikil seperti ini.
Dia biasanya akan buang air.
Jadi harus digeser.
Nanti buang air di tangan.
Biar seger, biar bulunya tetap bagus dan terjaga.
Ribuan ekor merpati yang ada di tempat ini tidak dipunyai oleh satu orang saja.
Seorang pemilik ada yang punya beberapa ekor saja.
Namun ada juga yang menitipkan hingga puluhan ekor.
Sepasang merpati dapat dititipkan di tempat ini dengan biaya Rp120.000 per bulan.
Biaya ini sudah termasuk untuk pakan, vitamin, dan perawatan sehari-hari.
Satu hal yang harus saya apresiasi adalah
Kandangnya ini hampir nggak ada bau anyir atau bau.
Khas dari satwa unggas tuh hampir nggak ada.
Biasanya kan saya kalau agak bau ini kan agak kencang ya, hidung ini enggak.
Karena memang si burung merpati ini harus bersih.
Kotoran berwarna hijau atau berair bisa menjadi pertanda bahwa merpati dalam kondisi tidak sehat.
Selain itu, ciri-ciri merpati yang sedang sakit adalah tidak nafsu makan dan cenderung tidak aktif.
Berikutnya kita siapkan makanan untuk merpati.
Jagung merupakan salah satu makanan pokok merpati yang kaya karbohidrat.
Tapi ternyata cantik-cantik. Selain jagung, di sini merpati juga diberi pakan beras merah.
Kandungan vitamin B1 di beras merah diyakini bisa meningkatkan stamina dan membuat merpati tidak cepat gemuk.
Rampung diberi makan, saatnya ketemu dengan bagian tersulit, mengepakkan sayap merpati betina agar merpati jantan mengikuti.
Para pecinta burung biasa menyebutnya dengan ngelepak.
FYI alias for your info nih, merpati adalah burung yang setia kepada pasangannya.
Sehingga bila akan digunakan untuk beraksi, sang joki akan memegang merpati betina.
Merpati jantan yang dilepas dari jarak tertentu akan
Mengikuti kepakan sayap merpati betina dan kembali pada pasangannya.
Belakangnya orang latihan turnamen, depannya orang latihan amatir.
Memang ya, tipikal burung setia ya, nggak bisa jauh-jauh sama pasangan.
Belakang Kocun siapa?
Siapkan serat bambu.
Ukuran kecil di dalam kandang merpati.
Nantinya, merpati ini akan mengambil sendiri serat bambu itu untuk alas beristirahat di dalam kandang.
Nah, ini buat burung nyarang.
Dia yang nyariin.
Oh, dia ngambil sendiri.
Dia ngambil sendiri.
Wah, merpati, kamu sangat mandiri. Jadi ini buat sarangnya.
Biar dia nyaman.
Ibaratnya buat kasurnya Bobo.
Matahari semakin meninggi, tapi saya belum bisa beristirahat. Ini adalah karossa. Saya masih harus merapikan tempat untuk pendaratan merpati.
Kenapa sih Bang harus digemburin seperti ini?
Kan sebenarnya biasa begini bisa-bisa aja dong buat landing. Kenapa harus digemburin, Bang?
Ya untuk mengantisipasi cedera yang lebih parah aja, Bang.
Kan burung kalau turun kan dia kan nggak kira-kira lagi kalau udah kena ininya.
Nggak kira-kira.
Berarti bisa cedera juga burung?
Itu gimana ceritanya, Bang?
Itu misalnya burung kan, burung serimpet kaki, buntut, bisa meledak, bisa mati di tempat.
Menjelang petang, perlombaan merpati tinggi untuk menyemarakan kemerdekaan Indonesia segera dimulai.
Merpati kemudian dilepaskan dari jarak 8 km dari titik finish.
Setiap sangkar merpati memiliki warna serupa dengan kandang di garis finish.
Di garis start ada dua juri yang akan memantau pelepasan merpati tinggi dan berkoordinasi dengan tim yang ada di garis finish.
Bang, 1, 2, 3.
Hebat jurinya nih, matanya sangat-sangat hebat, tajam sekali.
Udah mulai meluncur.
Kedua ya.
3, 2, yuk.
Ciri dari merpati tinggi sebelum menukik tajam ke garis finish adalah naik dengan berputar secara perlahan dan kemudian tak lagi terpantau secara kasat mata. Yang pertama juga belum?
Kurang lebih tadi berputar-putar di atasnya agak lama ya ternyata ya. Dia muter, naik pelan, itu butuh waktu sekitar 3 menit.
Dan ketika meluncur lurus hanya memakan waktu tidak sampai 4 menit.
Cepat sekali ya.
Padahal tadi kalau dengan kendaraan.
kalau dengan kendaraan roda dua
kalau dengan kendaraan roda dua
ataupun roda empat
Dengan kemacetan Jakarta kurang lebih sekitar 30 menit.
Wajarlah di udara cepat.
Kita lanjut merapat ke garis finish. Selain juri, ada juga beberapa saksi, termasuk saya nih, yang memantau burung mana yang terlebih dahulu sampai.
Pedes, mantep.
Ini mataharinya kencang banget.
Kita harus ngeliat sesuatu yang kayaknya tuh nggak ada di awan.
Nggak gitu kelihatan.
Bahkan nggak kelihatan sama sekali.
Tadi beberapa kali buktinya nggak kepantau.
Tapi harus ngelihat.
Dan ini nih saksinya aja nih lebih dari 6 orang.
Pemenang ditentukan dari burung yang lebih dulu sampai di lapaknya.
Hadiah yang didapat pemenang pun tidak main-main.
Mencapai puluhan juta rupiah.
Merpati tinggi bisa terbang hingga ke ketinggian ratusan meter dan menukik tajam menuju pasangannya.
Jadi mata harus betul-betul siap untuk memantau.
Arah datang burung yang dijuluki tidak pernah ingkar janji ini.
Dan yang bikin merpati itu tahu tempat baliknya selain warnanya tentu pasangannya ya.
Karena merpati memang identik dengan sebagai lambang pernikahan.
Sebagai hewan yang setia, jadi akan kembali ke pasangan.
Itu tuh.
Ketika merpati hendak mendarat, joki harus berdiri di tengah landasan agar burung tidak terluka.
Namun tak jarang, merpati dengan harga puluhan hingga ratusan juta rupiah ini mati ketika sedang beraksi.
Sering kejadian merpati itu hilang karena gimana ya?
Burung itu kekencangan, jatuh, saking kencangnya dia mati.
Keluarin dari lapak ini ya.
Nah, jatuh mati.
Tabrakan di atas.
Ada lagi satu hal yang harus jadi perhatian saat lomba.
Joki yang memegang merpati betina harus menggunakan warna yang sama dengan warna kandang merpati.
Warna dibeda-bedain.
Dia masing-masing lapak punya ciri khas warna supaya burung itu nggak tertukar, nggak pindah tempat.
Kalau dengan warna biru.
Mau kagak mau joki juga harus menggunakan warna biru.
Jadi burung itu nggak dengan faktor kebiasaan warna.
Akhirnya dia pulang dengan warna yang tempat asalnya.
Bagaimana? Anda tertarik memelihara merpati?
Tenang, meski harga merpati terlatih dibanderol fantastis,
Ada kok yang dijual Rp50.000 sampai Rp100.000 per ekor.
Tapi ingat, harus rajin dilatih dan dirawat setiap harinya agar bisa jadi juara.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Sepatu mana bablas, Bang? Pelatihnya dia. Oh, pelatihnya.